Tim SAR hari ini kembali menggelar operasi pengangkatan kapal selam Nanggala 402.
Dan kita telah tersambung dengan koresponden CNN Indonesia Nyoman Wiryadinata di Bali.
Selamat pagi Nyoman, ini dari pantauan Anda bagaimana progres dari evakuasi kapal KRI Nanggala 402 hari ini?
Ya, Sarah dan Amel, memang proses pengangkatan hari ini belum mulai.
Artinya masih menunggu keputusan pemerintah. Apakah kapal selam ini atau Nanggala 402 ini.
Akan diangkat dari dasar laut ataukah akan dibiarkan berada di posisi ditemukannya atau tenggelamnya kapal Nanggala 402 ini.
Artinya tim gabungan yang mencari dan menyelamatkan anak buah kapal saat ini masih melakukan pemetaan, pencitraan tiga dimensi.
Termasuk juga visualisasi baik dari udara, kemudian dari permukaan laut.
Termasuk juga dengan menerjunkan alat ROV milik dari angkatan milik dari kapal Singapura, Ship Rescue milik Singapura.
Artinya alat yang diterjunkan ini masih melakukan pencitraan tiga dimensi, memvisualisasi barang-barang atau serpihan yang berhasil divisualisasi.
Kemudian juga akan mengambil barang yang bisa diambil.
Artinya kalau di hari Minggu bisa mendapatkan baju.
Dan awak kapal jenis MK 11 yang berhasil diangkat kemudian dibawa ke daratan.
Nah, hasil dari visualisasi, kemudian hasil dari foto tiga dimensi atau pencitraan ini kemudian akan dijadikan dasar.
Akan dijadikan data untuk kemudian dibahas.
Bersama tim pencari, kemudian dengan melibatkan dari tim internasional penyelamat kapal selam.
Dan hasil data ini akan didiskusikan untuk menentukan.
Bagaimana kemudian proses ataupun cara ataupun teknologi apa yang kemudian akan dilakukan atau digunakan untuk mengangkat kapal selam ini.
Apakah akan ditarik atau diangkat dengan sling atau dengan menggunakan teknologi lain dengan menggelembungkan.
Seperti yang sudah pernah dilakukan terhadap penyelamatan kapal selam.
Inilah yang tengah dibahas, tengah dicari data.
Yang terpenting adalah keputusan dari pemerintah.
Mengenai persoalan apakah akan diangkat atau dibiarkan.
Karena ini terkait dengan biaya yang tidak sedikit.
Sebagai informasi saja, mengangkat kapal selam di lautan bisa saja dengan.
Dengan menggunakan biaya cukup besar sekitar 100 juta dolar US.
Maksud saya 100 juta US dollar.
Dan ini sangat besar sekali dan tentu akan dibicarakan dulu oleh pemerintah.
Dan siang ini rencananya Kasal Kepala Staf Angkatan Laut akan memberikan keterangan terkait dengan perkembangan.
Rescue ataupun pencarian kapal ini.
Kemudian kalau kita lihat proses pencarian, artinya tim SAR juga tetap melakukan pencarian menyisir.
Di perairan, artinya berharap.

Tentunya ada jenazah yang mengapung. Kalau kita lihat, biasanya.
Di dalam sebuah ruangan.
Maka dalam waktu 3 hari biasanya mayat akan terapung di perairan sehingga akan mudah diketahui.
Nah, ini kemungkinan sudah lebih dari 3 hari artinya anak buah kapal berada di dasar.
Dan kemungkinan masih berada di dalam badan tekan kapal atau badan utama kapal.
Dan ini yang nanti akan dibicarakan apakah ataupun menunggu keputusan dari pemerintah.
Kalau kita lihat dari pemberitaan-pemberitaan bahwa harapan untuk mengangkat kapal ini.
Tidak hanya datang dari keluarga, namun juga dari pasukan Hiu Kencana TNI Angkatan Laut.
Jadi mereka dan keluarga ingin agar kapal ini diangkat, termasuk juga.
Kalau kita lihat pengangkatan kapal ini tidak hanya untuk menyelamatkan, artinya bisa mengetahui.
Ataupun diinvestigasi lebih lanjut nanti mengenai proses ataupun terjadinya bencana ini.
Namun juga diharapkan kapal yang sudah berada di dasar laut ini juga tidak mengganggu arus lalu lintas.
Yang ada di perairan utara Pulau Bali, Amel dan Sarah.
Baiklah Nyoman, sampai kapan operasi evakuasi akan berlangsung dan juga kendala-kendala apa saja
Yang mungkin terjadi atau diprediksi akan terjadi pada saat proses evakuasi?
Ya, berapa lama proses evakuasi memang tidak dinyatakan sampai kapan.
Itu ditanyakan kepada Kepala Staf Angkatan Laut dan belum bisa diprediksi sampai kapan.
Karena proses masih berjalan, termasuk juga pencitraan posisinya.
Di mana nanti proses pengangkatan ataupun proses evakuasi, termasuk juga apa yang akan dilakukan.
Setelah proses misalnya ditemukannya atau diizinkannya untuk melakukan proses evakuasi.
Dengan dana yang tidak sedikit.
Kemudian proses inilah yang belum bisa ditentukan.
Negara mana yang akan melakukan.
bagaimana kita melakukan proses evakuasi ini
Kemudian berapa lama dibutuhkan?
Karena kalau kita lihat proses pengangkatan kapal sendiri ataupun kapal selam yang tenggelam.
Ataupun kapal yang pernah tenggelam di laut biasanya akan prosesnya lama.
Seperti misalnya proses dalam bagaimana membuat offshore di laut yang dibutuhkan.
Kapal kren kalau misalnya ini diangkat membutuhkan posisi yang tepat.
Pemasangan sling yang tepat.
Kalaupun misalnya sekarang sudah ada.
Misalnya kapal dari Australia dengan membawa alat untuk melakukan pergerakan di bawah air.
Atau disebut dengan DSROV.
Tapi kendaraan ini, kendaraan selam ini hanya mampu sampai di kedalaman 650 meter saja.
Padahal kedalaman dari Nanggala 402 yang diisyaratkan sudah tenggelam ini berada di
Jadi kendala-kendala inilah yang kemudian tentunya akan menjadi.
Kendala artinya selain peralatan, kemudian arus bawah laut yang tidak bisa diprediksi.
Dan memang diprediksi sangat dingin sekali di bawah mungkin di bawah 10 derajat Celcius.
Ini yang menjadi kendala-kendala.
Kalau kita lihat cuaca di udara, artinya di kawasan Pantai Celukan Bawang memang cerah.
Dengan ombak yang tidak, artinya ombak yang tenang.
Namun belum diketahui apakah arus di bawah ataupun di perairan Bali Utara.
Ini akan mendukung proses pencarian seperti itu.
Amel dan Sarah.
Baik, memang kendala ini masih sangat diprediksi masih banyak ya.
Selain dari dana, lalu juga kedalaman, lalu juga alat-alat dari untuk mengangkat kapal selam KRI Nanggala ini.
Masih dibutuhkan banyak sekali biaya.
Lalu kita masih menunggu bagaimana keputusan dari pemerintah, apakah akan mengangkat KRI Nanggala 402 dari laut.
Kita akan menunggunya.
Terima kasih atas laporannya, Nyoman Wiryadinata, koresponden CNN Indonesia melaporkan langsung dari Bali.